Jadi begitulah kejadiannya, Pak.
Dan alhamdulillah kami selamat.
Tapi kami jadi khawatir kalau ini terjadi lagi.
Karenanya untuk kenyamanan dan ketenangan saya dan anak saya.
Saya minta Bapak bisa membantu.
Baiklah, semua laporan Bapak sudah kami catat.
Dan kami akan segera menindaklanjuti.
Kalau begitu terima kasih banyak, Pak.
Bagas dari gue, lihat lu, gue tampol kagak berhenti-berhenti lu.
Kenapa persoalan jadi tambah runyem?
Mana sekarang ngerembet ke Om Bagas lagi.
Hancur deh ini hubungan gue sama Bebek Melmel.
Siapa yang berniat mencelakakan aku?
Dan mensabotase aku.
Kok ada orang yang punya?
Sifat buruk seperti itu.
Alec dan gengnya.
Karena mereka satu-satunya yang punya motif untuk itu.
Karena mereka pernah mengancam aku.
Karena selama ini aku nggak pernah punya musuh.
Dan aku gak pernah diganggu oleh siapa pun.
Pasti Alex dengan gengnya.
Eh, bunyi, eh, bunyi.
Kok ada telepon malah selingak selinguk kayak gitu?
Aduh Non, tahu Surti teh lagi ngelap sambil ngelamun malah itu bunyi terus.
Non aja yang telepon.
Ya udah, non aja yang telepon.
Eh, yang telepon yang angkat maksudnya tuh.
Reva, papi habis dari bengkel.
Dan benar apa kata Devara.
Ternyata oli remnya habis.
Dan itu semuanya disebabkan karena ada selang yang dikerjai atau disabotase.
Bahkan montir bersiap bersaksi kepada kepolisian.
Sampai segitunya ya, Pi.
Siapa sih orang yang mau nyelakain kita kayak gitu?
Papi masih belum tahu siapa.
Tapi saat ini yang kepikiran sama papi.
Alex dan gengnya.
Karena hanya Alex dan gengnya yang punya motif untuk mencelakakan Papi.
Dia pernah mengancam Papi.
Lebih baik kamu sekarang mulai menjauhi Boy dulu.
Ini demi keselamatan kamu dan juga demi keselamatan papi.
Dan mulai sekarang.
Kamu mau pergi ke mana pun.
Dan jangan sendirian.
Hidup kita tuh harus diatur sama Alex, iya.
Tapi menurut Papi cuma ini jalan satu-satunya yang terbaik.
Nanti polisi akan menyelidiki.
Kalau nanti polisi sudah menemukan siapa pelakunya.
Dan kamu boleh ke mana pun juga dengan bawa motor lagi.
Berarti aku masih boleh jalan terus deket sama Boy kan?
Ya bolehlah.
Tapi nggak boleh pacaran dan nggak boleh berduaan.
Oke deh, Pi. Makasih ya, Pi.
Motor listrik atau motor bensin itu? Wah, cuman bawa nama Hari ini mau ke mana? Abah.
Neng mau ke Om Kobar, Bah.
Mau jenguk Om Kobar.
Kasian kayaknya Om Kobar masih sakit.
Ya udah tuh Neng mending jenguk dia.
Ya kan dia sayang banget sama Neng.
Pasti dia senang kalau dijenguk sama kamu.
Neng juga kepikiran terus sama Om Kobar.
Kasian kayaknya gak ada yang ngurus deh.
Sekaligus juga bantu masukan Neng.
Supaya dia benar-benar insaf ya.
Bilangin juga supaya dia jangan pernah tinggalin sholat, Neng.
Iya, Abah, insya Allah.
Ntar Neng sampein ya.
Ntar Neng coba bujuk.
Yaudah kalau gitu Neng berangkat semuanya ya.
Kan Neng dari dulu pengen pakai motor itu.
Ya. Dadah, Abah.
Motor cc na gede.
Neng.
Eh, jangan ngajarin ikan berenang.
Emangna waradang.
Kamu kenal sama dia?
Jadi Gino ini teman SMP aku dulu.
Tapi dia SMA-nya di Surabaya.
Oh, jadi dia kakak lo?
Sebenarnya sih belum jadi kakak.
Tapi nyokapnya Mondi sama Abah mau nikah.
Jadi bentar lagi gue sama dia adik kakak.
Selamat deh buat lo berdua kalau gitu.
Sebenarnya tadi kita udah ketemu.
Kok si Raya kelihatan deket banget sih sama Gino?

itu video aku sebagai pengewar
Nanti kita ketemuan yuk.
Aku baru mau ke rumah Om Kobarnya.
Aku mau jenguk Om Kobar.
Soalnya kayaknya Om Kobar belum sehat deh.
Gimana kalau kita ketemuannya
Abis aku nengok Om Kobar aja.
Kalau gitu aku juga sekalian nyamperin bocin dulu ke rumah sakit.
Udah 2 hari ini gak aku tengokin.
Oke deh kalau gitu.
Kondisi rumah lu gimana sekarang?
Ya alhamdulillah udah beres, Mun.
Gak lama lagi insya Allah udah bisa ditempatin kok.
Alhamdulillah deh kalau kayak gitu.
Lo mau ikut gue gak?
Ke rumah sakit nyamperin bocin.
Kasian dia udah gak ditengokin 2 hari kan.
Wah, boleh tuh.
Yaudah, yaudah.
Eh, jangan lupa ntar kita samperin Ivan dulu.

kayaknya dia mau ikut deh tuh

Jadi begitulah kejadiannya, Pak.
Dan alhamdulillah kami selamat.
Tapi kami jadi khawatir kalau ini terjadi lagi.
Karenanya untuk kenyamanan dan ketenangan saya dan anak saya.
Saya minta Bapak bisa membantu.
Baiklah, semua laporan Bapak.
Sudah kami catat.
Dan kami akan segera menindaklanjuti.
Kalau begitu terima kasih banyak, Pak.
Udah hafal kan dialognya?
Aku udah kayak artis sinetron aja.
Harus hafalin dialog.
Gak ada yang gak mungkin di dunia ini.
Kamu jangan nyela deh.
Tapi kamu berbakat juga ya.
Keren juga nih skenario nya.
Ih, kamu jangan nyela deh.
Itu bukan nyelam, Mochi.
Gimana sih gak bisa bedain ya?
Pasti muka kamu kelihatannya kayak ngejek gitu.
Ngejek dari mana?
Oke, kalau gitu kita langsung mulai aja.
Orang lu segitu doang.
Kamu kan pinter otaknya.
Iya, tapi kalau soal begini mah susah.